Saudara, sebanyak 170 ribu lebih tiket kereta untuk arus mudik dan balik Lebaran 2024 di Daop 8 Surabaya telah terjual.
Tiket yang telah terjual ini untuk keberangkatan mulai 31 Maret sampai 21 April 2025.
Dengan tujuan Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Jember, dan Banyuwangi.
Manajer Humas KAI Daop 8 Surabaya, Lukman Arif, menyebut khusus arus mudik Lebaran pada 31 Maret hingga 9 April.
Terdapat 75.127 orang yang akan menggunakan kereta api untuk mudik. Raffi Sri Tanjung dengan nomor
Sedangkan periode arus balik Lebaran yakni 12 sampai 21 April 2024 tercatat sebanyak 78.450 tiket terjual.
Sementara ada 11 kereta api tambahan selama masa angkutan Lebaran 2024.
Total kereta api yang dioperasikan untuk mudik Hari Raya Idul Fitri sebanyak 54 perjalanan kereta api.
Sebanyak 170.478 tiket kereta api jarak jauh pada masa angkutan Lebaran.
Telah terpesan oleh masyarakat untuk keberangkatan di seluruh wilayah.
Jumlah tiket yang telah terpesan tersebut akan terus bertambah karena pemesanan tiket kereta api jarak jauh.
Masa angkutan Lebaran dapat dilakukan terus melalui online dan berbagai channel resmi yang telah ditunjuk oleh PT KAI.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno melaporkan ke Presiden Joko Widodo.
Soal harga tiket transportasi yang mahal jelang mudik Lebaran.
Sandiaga menyebut pihaknya berusaha untuk mencari solusi dari naiknya harga tiket transportasi.
Salah satu di antaranya adalah memastikan agar jumlah pesawat yang beroperasi lebih banyak.
Saya juga laporkan ke Pak Presiden ini menjelang mudik tiket pesawat mahal dan tiket transportasi secara menyeluruh meningkat.
Dan ini nanti ada langkah selanjutnya.
Tugas kita adalah menghadirkan.
Jumlah pesawat yang lebih banyak untuk dioperasikan di Indonesia karena kita masih ada kekurangan antara 300 sampai 350 pesawat.